Kok pintunya ketutup?
Apa Rara di dalam?
Kalau mereka di dalam berduaan.
Guys, mereka anak-anak IPS itu emang paling kacau.
Mereka tuh paling males belajar.
Apalagi si Rifki itu.
Tapi untungnya nih ya, untung aja.
Dia udah mundur jadi ketua OSIS.
Kalau enggak, dia bisa aja ngasih contoh yang buruk buat murid yang lain, ya enggak?
Ayo semuanya lebih fokus ya.
Jangan sampai salah gerakannya.
Lebih fokus latihannya ya.
Jangan sampai salah gerakannya, yo.
Negara Kesatuan IPS ini toh.
Sudah terpecah belah sudah.
Cuman gara-gara soal matematika.
Kapan coba negara IPS ini mau maju?
Kalau rakyatnya itu model kamorang semua ini.
Yaelah, Div.
Ya gak apa-apa kali kita kerja sama.
Lagian kan cuma dikasih waktu 10 menit doang.
Emang lo udah selesai?
Kawan, satu soal saja toh.
Beta tidak mampu buat kerjakan akang.
Semangat dong, Div.
Lo mau kerjain bareng gue?
Sini aja kita sama-sama kerjain biar cepet selesai.
Emang lo udah selesai?
Nih, lo duduk kursinya tarik ke sini deket gue.
Yuk kita kerjain bareng-bareng.
Mau beta ikut gabung ka?
Ya mau lah.
Biar cepet selesai kan?
Ayo, kerjain dong.
Kenapa beta punya jantong ini jadi berdebar-debar?
Begini diperhatikan sama Riva e.
Apa beta batul-batul su jatuh cinta sama Rifa?
Beta jadi ingat pernah bicara soal cinta sama Riva dulu.
Nah.
kita sekalian isek
Enggak mau. Ah, balik.
Kok dihapus sih? Ini kan.
Sama Aldino. Nadif.
Dan berharap sama dia toh.
Perasaan gue tuh gak akan pernah bisa hilang.
Lebih baik Nona hapus semua foto Aldino di galeri HP-nya Nona.
Supaya nona bisa cepat move on dari dia.
Enggak, Aldino tuh udah nempel banget di pikiran gue.
Di otak gue, di hati gue, tau gak?
Ya lo ngomong kayak gitu karena lo gak pernah ngerasain yang namanya jatuh cinta.
Kalau sedang jatuh cinta itu rasanya bagaimana?
Nadif, yang namanya jatuh cinta itu.
Pasti jantung lo tuh selalu berdebar-debar.
Dak dikduk kenceng banget.
Lo tuh punya rasa suka gitu loh.
Ada rasa bahagia.
Terus cuma sehari gak ketemu.
Aja tuh udah kangen banget.
Dan selalu ada di pikiran lo.
Aduh, rasanya beta ini tidak sanggup untuk menanggungnya, nona.
Nadif, semua orang itu pasti bakal ngerasain jatuh cinta.
Tapi beta harap toh.
Beta ini tidak akan pernah jatuh cinta sama Nona Riva.
Karena beta tidak mau sekali hubungan persahabatan kita ini hancur.
Karena beta selalu berharap.
Katorang punya persahabatan ini.
Bisa abadi sampai selamat.
Yeay, pastinya dong. Ya gak?
Riva yang cantik, yang manis.
Lebay banget.
Hei, Ciri mau ikut kerjain bareng atau enggak?
Gak selesai-selesai nanti loh.
Kalau nona paksa, ya beta juga tidak mungkin nolak toh.
Nih, gue kasih tau nih ya caranya nih.
Nadif, nih caranya tuh, catat aja. Ya, kerjain cepet.
Beta tidak menyangka e.
Beta punya jantung ini memang sudah tidak bisa santai lagi kalau di dekat Riva.
Sepertinya beta memang sudah jatuh cinta sama Nona Riva.
Aduh, mama e.
Kalau gitu anak-anak kita sudah selesai pemanasannya.
Kita akan memasuki pelajaran inti ya.
Bab 3 kelas 12.
Soal penjaskas tentang basket ya.
Semuanya boleh istirahat 5 menit dan saya akan balik lagi untuk bawa bola basket ya.
Gue mau ke toilet bentar ya.
Itu kayaknya Rara gak ke toilet deh.
Itu beloknya aja bukan ke toilet.
Tadi tuh dia merhatiin Kak Vero terus tau.
Kayaknya Rara suka deh sama Kak Vero.
Mungkin dia nyusulin Kak Vero biar mereka bisa tukeran nomor HP.
Nah, mungkin dia biar bisa lebih cepat move on kali dari Davin.
Udah mendingan sekarang lo cari tahu.
Barengan aja dong.
Udah lo aja sendiri.
Kalau barengan yang ada kita ketahuan, udah cepetan.
Gue minta lo jangan pernah ngebahas tentang perjodohan kita ya.
Dan lo jangan bilang ke siapa pun di sekolah ini.
Atau siapa pun yang gue kenal.
Kita di sekolah agak jaga jarak ya.
Soalnya gue gak mau ada yang curiga.
Anggap aja kayak kita gak pernah kenal.
Rara mana sih?
Kok nggak ada?
Tadi Kak Vero bilang dia mau ngambil bola ke gudang.
Tapi kok pintunya ketutup?
Apa Rara di dalam?
Kalau mereka di dalam berduaan.
Gue harus cari tahu.
di pintu simpanan punya kak
Kamu ngapain ke sini? Aku lagi.

coba paham kan pokoknya
Terus anak-anak pasti bakal ngebully gue.
Rara nggak ada di sini.
Mungkin dia pergi ke toilet.
Yaudah, aku bantuin kakak bawa bola ke lapangan ya.
Gak usah ya.
Lebih baik kamu kembali ke lapangan aja.
Karena saya sudah selesai.
Yaudah deh kalau gitu.
Aku ke lapangan dulu ya, Kak.
Lo gak bilang kalau gue ada di sini.
Kamu gak usah peduli omongan yang tadi.
Dan aku akan ikutin kemauan kamu.